Dua peristiwa kecelakaan terjadi diduga karena pengemudi mengantuk.
Di Bekasi, kecelakaan beruntun yang melibatkan 5 kendaraan terjadi di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Sementara di Cianjur, minibus pengangkut sayuran bertabrakan dengan sepeda motor.
Akibatnya 2 orang tewas dan 4 lainnya terluka.
Sejumlah petugas derek Jasa Marga Tol Jakarta Cikampek berjibaku melakukan evakuasi.
Terhadap 5 kendaraan yang terlibat kecelakaan beruntun Selasa pagi.
Lima kendaraan tersebut adalah truk kontainer, dua minibus, mobil elf,
Dan truk box yang mengalami kerusakan pada bagian depan dan belakang.
Kecelakaan beruntun terjadi saat mobil kontainer bermuatan pakan ternak ayam.
Melaju dari arah Jakarta menuju Cikampek.
Sampai di kilometer 15.300, mobil yang dikendarai Cahyan tersebut lepas kendali.
Dan menabrak kendaraan yang berada di depannya.
Mobil yang tertabrak pun terdorong dan menabrak mobil di depannya.
Hingga terjadi tabrakan beruntun yang melibatkan 5 kendaraan.
Ini perjalanan dari mana ke mana?
Sementara itu di Cianjur, mobil minibus pengangkut sayuran bertabrakan dengan sepeda motor.
Di Jalan Raya Gunung Lanjung, Cianjur, Selasa dini hari.
Peristiwa naas ini terjadi saat minibus pengangkut sayuran.
Melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Cianjur menuju Cipanas.
Mengalami oleng ke kanan.

Berlawanan, muncul sepeda motor yang melaju dengan kecepatan tinggi.
Tabrakan pun tak bisa dihindarkan.
Satu penumpang minibus dan satu penumpang sepeda motor tewas di lokasi kejadian.
Sementara 4 korban luka yang lain dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Cianjur.
Untuk mendapatkan perawatan intensif.
Tim Liputan, Transmedia.